Konsep Transit Oriented Development ataupun juga TOD atau kawasan transit terpadu.
Menjadi topik utama dalam pertemuan singkat antara Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN Rini Sumarno.
Dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Keduanya sepakat membuat tim gabungan untuk mematangkan dan juga menjalankan konsep ini.
Pertemuan ini dilakukan untuk membahas sejumlah isu sosial dan ekonomi ibu kota.
Termasuk soal dorongan pemerintah pusat kepada Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mewujudkan konsep kawasan transit terpadu.
Untuk mempercepat terwujudnya konsep ini, Kementerian BUMN dan Pemprov DKI Jakarta.
Sepakat membuat tim gabungan yang akan mulai mematangkan konsep ini pada pekan depan.
BUMN-BUMN itu banyak sekali program kerja yang ada di DKI ini.
Yang paling utama tadi itu juga memang.
Apa namanya, mengenai TOD.

Persen yang akan dibangun di TOD itu dipersiapkan untuk masyarakat berpendapatan rendah.
Kalau perlu memang BUMN dengan BUMD itu buat perusahaan.
Supaya nanti apartemen-apartemen ini yang untuk masyarakat berpendapatan rendah.
Jual belinya bisa dilakukan di joint venture ini.